Perasaan aku tiba-tiba gak enak?
Jangan-jangan udah terjadi sesuatu sama dia.
Mumpung sekarang jam istirahat, lebih baik aku temuin Aida.
Aku harus pastiin kalau Aida baik-baik aja.
Ambil semua barang-barangnya. Ambil semuanya.
tolong pak tolong biarin saya bawa dia ke rumah sakit pak
Ya, Ja. Kamu bertahan. Pak, Pak, tolong, Pak. Tolong biarin saya bawa dia ke rumah sakit, Pak. Tolong, tolong biarin saya bawa dia ke rumah sakit.
Dia berdarah, Pak, dia tertembak.
Bis itu emang lagi dibajak.
Tolong biarin saya bawa dia ke rumah sakit, Pak.
Jangan bicara kamu ya.
Ini bahaya, Pak.
Dia kehabisan banyak darah.
Tolong Bapak datang ke sini, Pak.
Ada bis lagi dibajak.
Di daerah Kampung Melayu, Pak.
Iya Pak, iya Pak. Terima kasih.
Bertahan ya.
Hei, diam.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Bunuh anak ini.
Mereka.
Iya. Ya Allah.
Denyut nadinya udah lemah.
Di daerah sini.
Ada klinik terdekat.
Pak, tolong bantu Pak ya.
Saya nggak kuat bawa sini sendiri.
Yaudah, cepat bawa ke ruang tindakan.
Tolong selamatkan Baja.
Tolong sembuhkan dia ya Allah.

Terima kasih, Aida.
Kamu sudah berusaha melindungi saya.
Dokter, keadaan Baja gimana, dokter?
Alhamdulillah, pelurunya bisa dikeluarkan.
Dan untungnya peluru itu tidak mengenai bagian tubuh yang vital di dalam tubuhnya.
Sekarang ini kondisi pasien sudah mulai membaik.
Alhamdulillah. Boleh saya jenguk ke dalam, dokter?
Oh ya, silakan. Kebetulan pasiennya juga sudah mulai sadar.
Oh iya, kalau gitu saya pamit dulu.
Iya. Iya, mari. Aksan, aku tinggal ke dalam dulu ya.
Iya. Kalau begitu saya juga permisi.
Aku ke dalam dulu ya, San.
Maaf Pak, ini barang-barang milik pasien.
Kalau memang Bapak yang terima barang ini, silahkan Bapak tanda tangani surat ini dulu.
Ya ampun, alhamdulillah kamu udah sadar.
Aku tadi khawatir banget sama kamu, apalagi bis kamu ketembak.
Gak perlu khawatir sama gue.
Kuat-kuat, tapi kok sampai pingsan sih?
Au.
Pingsan.
aku pengsan berapa berapa biar lo gendong tadi
Ih,
Kamu tuh ya. Aksan.

Kebetulan banget kamu datang, San. Aku mau ke kamar mandi dulu ya. Kamu tolong.
Jagain Baja. Da, gue nggak perlu dijagain, Da. Lu inget gue nih preman kan? Gue bukan anak kecil. Nggak apa.
Tinggal aja. Kamu tuh udahlah, aku ke kamar mandi dulu ya. Tolong ya, San. Iya.
Ini dompet sama handphone kamu.
Kamu dokter Panji, kan? Ya. Saya Panji. Terus apa mau kamu sekarang? Terus apa mau kamu sekarang?